Sampuran Sikulikap berada di sebelah barat kota Medan.
Di Jalan Jamin Ginting kilometer 54, Desa Dulu, Kecamatan Brastagi.
Sampuran dalam bahasa Karo berarti air terjun.
Sedangkan Sikulikap adalah nama yang diberikan untuk kera atau lutung kelabu yang hidup di hutan ini.
Sebagaimana tempat-tempat wisata lain.
Di masa pandemi, pengunjung diharuskan mencuci tangan sebelum memasuki kawasan wisata seluas 12 hektare ini.
Salah satu yang kita lakukan adalah kita menyediakan tempat.
Pertama masuk kita menyediakan tempat cuci tangan.
Dan kita juga menyediakan hand sanitizer untuk tamu yang masuk.
Yang kedua, di dalam juga kita memasang banyak himbauan seperti jaga jarak, pakai masker.
Selain kita taruh pamflet atau himbauan-himbauan di dalam lokasi kita,
Kita juga sering mengumumkan kepada tamu yang ada di dalam untuk tetap menjaga jarak dan memakai masker.
Kegiatan utama para pengunjung adalah menjelajahi hutan hujan tropis Bukit Barisan.
Untuk yang ingin berfoto, banyak spot yang masih alami di sepanjang perjalanan menuju air terjun.
Di dalam kawasan wisata juga tersedia lokasi untuk berkemah.
Bangunan-bangunan di sini memiliki ciri khas arsitektur rumah tradisional Karo.
Pengelola kawasan wisata mencoba mempopulerkan ngopi di tengah hutan dengan sajian utama kopi dari Lau Gedang Karo.
Untuk mencapai Sampuran Sikulikap,
pengunjung harus menerima pembahasan dari tempat tempat wisata

Dan inilah air terjunnya, tingginya 48 meter.
Tempat ini banyak sekali tempat spot foto yang dapat digunakan untuk mendokumentasikan tempat wisata ini.
Salah satunya adalah air terjun Sikulikap yang tentu saja tidak disia-siakan pengunjung untuk bersuah foto.
Namun pengunjung tidak diizinkan ke bawah, apalagi untuk mandi.
Hampir semua sudut hutan cocok untuk berfoto.
Kondisi alam yang masih terjaga keasliannya ini menjadi daya tarik bagi pengunjung.
Semua nuansanya masih alami, belum ada kayak macem-macem.
Kan banyak ya tempat wisata-wisata lain gitu yang udah ada bender-bender atau apa pun kayak gitu.
Tapi kalau di sini kita ngerasain masih alami banget, bener-bener nggak ada ditambahin apa-apa.
Tempatnya juga bagus, adem, masih bersih juga.
Kebetulan saya tahu dari kakak saya, tadi dari kerjaan diajak kemari.
Kan. Kakak tahu dari mana sih, Kak?
Dari sosial media yang lagi booming tempat apa.
Rupanya ini dulu cuma air terjunnya aja yang ada.
Sekarang udah tambahan kafe, terus udah ada spot-spot fotonya.
Selain warung kopi di hutan dan panorama air terjun, pengunjung juga dapat singgah di warung-warung kawasan wisata penatapan di pinggir jalan utama Medan Karo.
Kebanyakan warung menyediakan jagung bakar dan jagung rebus.
Bumbunya ini khas tanah Karo loh.
Pada akhir pekan dan hari libur, kawasan ini cukup ramai.
Pengunjung tak hanya datang dari Medan dan sekitarnya, tapi juga berbagai daerah lain di Indonesia.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Karo, Sumatera Utara.